Aduh, pinter sekali si cucu oma.
Kata papa, aku boleh kok.
Kalau aku ikut ke kantor papa lagi.
Gak usah didengerin.
udah jagain aku
Aku.
Sama papa.
Pa. Sama-sama.
Sama Rena.
Tasnya aku yang bawain ya.
Kan aku asistennya papa.
Terima kasih asistennya papa yang cantik.
Wah, Nonrena habis pulang kerja.
Ya, Po ya.
Nemenin Papa meeting.
Wah hebat, udah pinter cantik lagi.
Ibarat pepatah, kancil bukan sembarang kancil.
Anak kancil makan kepiting.
Eh, Non Rena mah kecil bukan sembarang kecil.
Biar kecil nemenin Pak Bos meeting.
Gimana keadaan rumah? Ada yang mencurigakan?
Nggak ada, Pak.
Saya udah cek semua handle pintu dan kunci rumah di sini, Pak.

Yap.
baik awasin terus ya
baik pak bos
Ayo, sayang.
baik pak bos
Enggak lah, gak apa-apa.
Besok paling udah bisa.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, kangen.
eh bentar bentar dulu
Bandel nggak tadi dikata papa?
Aduh.
Pinter sekali si cucu oma.
Very smart.
kata papa aku boleh kok
Aku boleh kok.
Kalau aku.
wah aku sekarang pollution
terima kasih pak untuk ini
Udah makan belum?
Udah makan waktu pas ikut saya meeting.
Udah pup juga.
Rena ke kamar mandi sendiri.
Kamu baru tahu ya?
Kamunya sih kerja terus.
Saya saking sibuknya kerja.
Saya nggak tahu kalau Rena sekarang udah bisa apa-apa.
Lain kali Papa akan luangin waktu lebih banyak sama Rena ya.
Cucu oma satu ini udah mandiri ya.
Aku mau bicara sebentar bisa?
Kamu ajak Rena main dulu.
Mas Al mau bicara apa ya sama mama?
Pas tadi meeting.

Aku senang banget.
Kayaknya yang jadi bosnya sekarang ini Rena deh, bukan papanya.
Kenapa sih, Al?
Kamu mau ngomong berdua aja sama mama.
pada pas bener ya

aku pengen tanya soal papa
Aku pengen tanya soal papa.
Papa. Papa?
Kira-kira mama tahu nggak apa yang paling papa sesali di masa lalu?
Disesali di masa lalu.
Mama gak tahu, Al.
Kenapa emang?
Dulu papa pernah cerita ke aku.
Papa pernah bilang.
Papa menyesali sesuatu di masa lalu.
Papa ingin merubah itu, Ma.
Tapi.
Papa nggak kasih tahu itu apa.

Papa malah gak pernah cerita ke mama.
Dan setahu mama.
Papa itu adalah orang yang sangat mensyukuri.
Hal sekecil apa.
Ma, barang-barang peninggalan.
Di mana? Masih tersimpan.
Masuk ke kamar itu.
Semenjak papa kamu.
Pergi meninggalkan kita.
mama masih pegang kunci
Aku masih penasaran.
Aku mau cari tahu.
Siapa orang yang sudah.
Dan aku yakin.
Semua ke arah pelaku ini.
Boleh.
dan percaya aku
sampai jumpa lagi
aku akan mencari kunci
semua tersimpan rafi
terima kasih emang

terima kasih emang
terima kasih bu
Hal apa yang disesali oleh Mas Hartawan di masa lalu?
Saat ini Bu Elsa kondisinya sedang tidak stabil.
Dan saya tidak bisa menambah dosis obatnya karena Bu Elsa sedang hamil.
Obat-obat ini sangat berat.
Akan berbahaya bagi janin yang sedang dikandung Bu Elsa.
Pada hari ini dia sudah menyerang dua orang petugas.
Bahkan kemarin menyerang ibunya sendiri.
Ini sangat mengkhawatirkan bagi Bu Elsa sendiri dan orang-orang di sekitarnya.
Ini sudah masuk tahap serius dan harus segera ditangani oleh ahlinya.
Kita tidak bisa biarkan ini terlalu lama.
Karena akan membahayakan diri Bu Elsa sendiri, janinnya, dan orang-orang di sekeliling dia.